Tapi pagi ini gue harus cari Andin dulu.
Tapi setelah itu gue harus bicara sama Randy.
Ren, kita jadi kan mau jenguk Bella?
Aku udah siap.
Ya udah kalau gitu kita sarapan dulu. Yuk.
Udah lama ya nunggunya ya?
Apa yang ditutup-tutupin?
Jesse mengalami gangguan kejiwaan.
ya kenapa gak terus terang
Aku kan keponakan om.
Gak semudah itu, Ndin.
Kamu ini pengusaha.
Saya punya banyak sekali saingan bisnis yang coba jatuhin saya.
Sampai orang-orang itu tahu tentang Jesse.
Mereka pasti akan manfaatin berita itu untuk menjatuhkan Om.
Gak banyak kok yang tahu tentang Jesse.
Bohong bukan cuma ke.
Jesse di tempat rehabilitasi.
Temannya Elsa di tempat rehabilitasi juga.
Dan namanya Jessica.
Sama kayak Jessy nya Om Irfan.
Kok bukan tempatnya Elsa?
Bisa sampai Jessy masuk ke sana.
Kamu mau tahu kenapa Jesse bisa mengalami gangguan kejiwaan?
Mungkin lebih tepatnya karena siapa.
Jesse mengalami gangguan jiwa waktu.
Dia sangat dekat sekali dengan mamanya.
Waktu mamanya meninggal.
Dia merasa terpukul.
Sejak saat itu dia stres, depresi, alami gangguan kejiwaan.
Benar yang Om Irfan bilang.
Atau dia bohong lagi sama aku?
Aku masih gak percaya.
Semoga Andin percaya sama cerita saya tadi.
Permisi, Pak. Sarapannya sudah siap.
Ini tehnya, Mas Al.
Silakan Bu, Mas.
Bisa tidur semalam.
Ya, lumayan lah.
Tapi nggak nyenyak-nyenyak banget.
Kayaknya tuh semua permasalahan keluarga.
Muter di kepala mama.
So many things yang ada di kepala mama.
Ada apa, Ren?
Iya Pak, maaf.
Hari ini saya mau izin datang ke kantornya agak siangan, Pak.
Tadi saya udah cek jadwal pagi ini.
Memang tidak ada meeting untuk saya sendiri maupun mendampingi Bapak.
Kebetulan hari ini saya ada urusan keluarga, Pak.
Apa boleh, Pak?
Ya udah nggak apa-apa, saya izinkan.
Tapi selesai acaranya, kamu langsung balik ke kantor ya.
Ada yang mau saya bicarakan soalnya.
Bisa, Pak. Baik.
Ya, makasih ya.
Izin mau datang telat katanya.
Ada acara keluarga.
Gak apa-apa, gak ada meeting juga.
Sebenarnya ada yang ingin mama.
Sampaikan ke kamu soal Randy.
Cuma waktu itu mama mengurungkan niat.
Karena mama takut membebani pikiran kamu.
Mama waktu itu bicara sama Randy.
Dan ternyata benar.
Mantan tunangan Jessica.
Randy tunangan Jessica.
Berarti benar kecurigaan gue.
Tapi pagi ini gue harus cari Andin dulu.
Tapi setelah itu gue harus bicara sama Randy.
Ren, kita jadi kan mau jenguk Bella?
Aku udah siap.
Ya udah kalau gitu kita sarapan dulu.
Udah lama ya nunggunya ya?